Saudara saksi menghadap sini aja, jadi korban nanti menghadap.
Ya, makanya saya bilang sudah menghadap ke kita aja. Ya.
Daripada.
Enggak menghadap ke sini.
Bagaimana Bu yang kencang, Bu? Supaya wartawan juga dengar ini. Ada syuting video klip.
Betul. Nah, khususnya itu untuk kepentingan saudara atau kepentingan First Travel? Kepentingan kami manajemen, karena saya di dalam bulan.
Tahun lalu mengeluarkan lagu religi yang berjudul I Love You Allah. Jadi sekalian saya syuting di
Untuk fotografer.
Kemudian foto-fotonya itu ada di posting.
Foto saya. Ya, betul, di Instagram saya.
Pernah menjelaskan dia ada usaha fashion. Bagaimana Anda? Pernah cerita ke saksi terdakwa dia itu ada usaha.
Dijelaskan kepada hakim anggota.
Dia mengetahui tapi tidak pernah.
Sama sekali Pak.
MOU antara.
Sama coach.
Tidak. Selanjutnya akan saya kirim ke Bapak ya. Ya. Kemudian ada.
Ada bukti-bukti. Udah. Saudara saksi tadi ada.
Ya, nanti kita perlihatkan. Ya. Sudah cukup penuntut umum?
Pembayaran. Silakan maju. Silakan.
Mana yang mau diperlihatkan barang bukti?
Saya kepanasan, boleh pakai jaket nggak, Pak? Pakaiannya sopan nggak, Pak? Oke, silakan. Silakan, boleh.
Yang penting sopan pakaiannya.
Tahan, Bang. Tahan, Bang. Silakan. Sini.
Saudara penuntut umum, mana barang bukti yang mau diperlihatkan? Saudara para terdakwa.
Tas atau apa yang mau diperlihatkan?
Saudara Penasihat Hukum.
Ya. Silakan saudara saksi. Sudah.
Silakan giliran penasihat hukum para terdakwa untuk menyampaikan pertanyaan. Diingat ya, jangan mengulang pertanyaan yang sudah ditanyakan. Ya, terima kasih.
Bahwa berangkat umrohnya 12 orang.
Tanggal 26 Maret.
Apakah saat itu juga terjadi atau ada yang tadi disampaikan?
Adanya MOU antara First Travel dengan pihak manajemen. Sekali lagi, urusan MOU itu adalah manajer saya dengan pihak First Travel, bukan dengan saya atau saya. Baik, jadi saksi.
Tidak mengetahui isi MOU tersebut? Tidak mengetahui karena semua perjanjian.
Perusahaan saya dan manajemen saya itu tidak pernah saya lakukan. Itu adalah kewajiban dari manajer saya selaku adik saya. Saksi selaku artis selalu menerima honor ya. Ya. Dalam perjalanan ini ya, apakah saksi betul-betul
Tidak mendapatkan honor dari First Travel. Tidak seperak pun, silahkan Bapak tanyakan kepada Oh, Bapak tolong tanyakan ya, Pak. Udah, nanti kita konfirmasi. Iya. Jawab aja, jawab aja. Terima kasih, Pak. Silakan. Supaya pemirsa tahu gitu. Iya, betul.
Jadi kalau dihitung ya.
Ini kalau VIP itu 54 juta kali 12, kurang lebih 500 juta.
Tetapi saudara saksi membayar.
Dengan harga 160.
saya berasa bahwa mou yang dimaksud adalah surat nomor satu ratus tiga puluh tiga korsek dan sendiri kfd bertanggal dua puluh tiga maret dua ribu tujuh belas
Honor di belakang itu. Sekali lagi Bapak, biar Bapak dengar ya, tidak ada honor sama sekali, tidak menerima uang cash atau transfer seperak pun dari First Travel. Itu menghitung dari perusahaan itu tidak ada urusannya dengan saya berangkat ibadah. Karena itu bukan ranah saya, itu murni adalah kegiatan daripada perusahaan itu. Ya. Saudara saksi, Iya Pak.
Saksi ikut tanda tangan MOU yang saudara saksi katakan? Tidak sama sekali, Pak. Tidak ya? Tadi disebutkan jaksa bahwa MOU yang dimaksud.
Tanggal 23 Maret 2017.
Sementara saudara baru berangkat tanggal 26 Maret dan saudara katakan tadi setelah sampai Mekah baru diproses.
MOU. Bisa saudara jelaskan karena surat ini nyata-nyatanya sebelum saudara berangkat. Udah nggak live ya? Siapa bilang, Pak? Saya tidak ada statement begitu. Bang, gue mundur dulu.
Saya adalah.
Statement saya adalah saya tidak mengetahui sama sekali.
Yang
Dengan pihak First Travel, saya ketika tiba di Tanah Suci, tugas.
Saya memposting, bukan urusan MOU, Pak.